Untuk pertama kalinya, sebuah industri pertahanan swasta nasional berhasil mengekspor bom ke negara asing.
Sebanyak 500 unit bom latih jenis P-100 Practice buatan PT Sahari Bahari Malang saat ini sudah digunakan oleh Angkatan Udara Vietnam.
Kontrak pengadaan sendiri telah dilakukan pada April lalu dan keseluruhan bom telah dikirim pada bulan Agustus.
Bom P-100 praktis ini juga telah digunakan oleh pesawat Sukhoi milik TNI AU.
Karena telah memenuhi standar, bom jenis P-100 Practice bisa digunakan oleh seluruh pesawat buatan Rusia di berbagai negara.
Karena itu, target selanjutnya adalah menembus pasar Afrika dan Amerika Selatan.
Kalau saat ini di Vietnam, oke, Asia, Asia Tenggara, kemudian juga ke depannya mungkin Afrika.
Karena sebetulnya dari awal kami tadi juga disebutkan Kemenlu pernah punya misi bahwa.
Untuk mencoba non-traditional market. Non-traditional market adalah Afrika dan sebetulnya adalah Amerika Selatan.
Kementerian Pertahanan selaku regulator harus mendukung pengembangan industri pertahanan nasional.
Termasuk promosi produk alutsista nasional ke berbagai negara.
Di antaranya, menjadikan atase pertahanan sebagai ujung tombak pemasaran.
Strategi kita, kita juga akan berkoordinasi dengan Kementerian Luar Negeri yang salah satunya kan ini di bawah Kementerian Luar Negeri.

Kita ada kalau nggak salah dulu ada 40 Athan yang kita juga pernah kumpulkan diskusi untuk membantu kami untuk memberikan promosi kepada negara-negara yang terkait tersebut. Selain.
100 Practice, PT Sari Bahari juga memproduksi berbagai jenis bom udara.
Mulai dari bom seberat 250 hingga 500 kg serta kepala roket.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Malang, Jawa Timur.